Informasi selanjutnya, Saudara, adik Peggy Setiawan.
Lusiana diperiksa di Polres Cirebon Kota Selasa siang.
Lusiana dicecar 28 pertanyaan terkait dengan kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Ditemani kuasa hukumnya, Lusiana tiba di Polres Cirebon sekitar pukul 11.30 Selasa siang.
Dicecar 28 pertanyaan, adik Pegi ini sempat ditanya keberadaan kakaknya saat peristiwa pembunuhan terjadi.
Lusiana yang saat itu berusia 12 tahun tak mengetahui peristiwa pembunuhan.
Ia juga menyatakan bahwa kakaknya tak pernah terlibat dalam perkumpulan atau kelompok motor.
Terkait dengan nama Robi yang digunakan Peggy, Lusiana menjelaskan bahwa itu adalah nama adiknya Peggy.
Juga ditanyakan apakah Pegi sepengetahuan adiknya ini.
Atau masuk dalam kelompok tertentu.
Yang tanya adiknya juga jawab tidak.
Mengetahui dan tidak ada kelompok lain yang diikutin.
Jadi tidak ada perkumpulan ataupun klub lah.
Terkait keberadaan Peggy waktu hari kejadian ditanyain juga, Pak? Iya, juga. Iya, Jawabannya gimana?
Posisi ada di Bandung, sedang kerja.
Yang pertama Peggy Setiawan, kakak kandung saya.
Yang kedua Robi Setiawan, kakak kandung saya.
Kondisi ibu sekarang masih down, belum bisa ketemu siapa pun.
Ada pesan-pesan, Mbak?
Semoga Pegi dibebaskan karena Pegi tidak bersalah sama sekali.
ini mencari keadilan hukum
Di tengah pemeriksaan adik Pegi, Rudi Irawan, ayah Pegi tiba-tiba datang ke rumah Kartini di Cirebon, Jawa Barat.
Kedatangan mendadak Rudi ini untuk menjemput Kartini Ibu Peggy.
Sebelumnya, saudara, ayah Peggy sempat disebut oleh polisi diduga menyembunyikan anaknya selama 8 tahun dengan mengganti nama Robi Irawan.
Namun ayah Pegi membantahnya dan mengaku memiliki banyak bukti untuk membebaskan anaknya.
Siapa aja waktu itu, Pak? Ya udah nanti aja ya. Nanti saya kelarin nanti. Nanti saya itu. Kalau soal nama Robi itu, Pak, diganti. Oh iya, Robi itu anak atau panggilan sebenarnya, Pak? Anak kandung, Pak. Anak.
pada saat itu bagaimana pak pegi posisinya di bandung
Selamat malam, Taufik. Bagaimana dengan pemeriksaan dari Lusiana di
Pada siang hari tadi?
Jam. Dan selama 4 jam pemeriksaan tersebut, Lusiana dicecar sebanyak 28 pertanyaan oleh penyidik kepolisian.
Dan terkait apa saja yang didalami oleh penyidik kepolisian, tadi berdasarkan keterangan dari kuasa hukumnya dan juga keterangan dari Lusiana bahwa tadi Lusiana menjelaskan mengenai hubungan kerabat keluarga yang ada dalam dirinya, terutama dalam Peggy.
Tadi juga memang Lusiana mengatakan bahwa benar Peggy Setiawan merupakan adalah kakak kandungnya.
Selain hubungan antara keluarga, saudara, tadi juga pihak Lusiana sendiri menjelaskan mengenai hubungan antara Peggy dan juga Robi.
Tadi juga Lusiana menjelaskan bahwa Peggy dan juga Robi merupakan memang kakak kandungnya, namun ini dua orang yang berbeda.
Jadi menurut penjelasan ataupun keterangan dari Lusiana bahwa Peggy merupakan kakak kandung tertua, lalu Robi merupakan kakak kandung kedua dan Lusiana ini merupakan anak ketiga.
Dan juga memang tadi saudara selain kerabat keluarga, pihak dari.
Lusiana juga sempat ditanya oleh pihak penyidik yaitu mengenai keterlibatan Peggy di dalam sebuah kelompok ataupun dalam sebuah geng motor.
Dan memang Lusiana menyatakan bahwa ia tidak mengetahui apa pun bahwa Peggy ini tergabung ke dalam suatu kelompok geng motor.
Dan yang terakhir adalah saudara, pihak dari penyidik juga menanyakan mengenai apakah Lusiana ini mengetahui terkait pembunuhan yang terjadi pada tanggal
2016. Ia mengatakan tidak mengetahui pembunuhan tersebut dan juga mengatakan bahwa pada tanggal 27 Agustus 2016 kakaknya yaitu adalah Peggy Setiawan ini memang sedang berada di Bandung.
Tersangka kasus pembunuhan Vina dan juga Eki. Dan juga tadi tidak banyak yang disampaikan oleh ayah Peggy, yaitu dia hanya mengungkapkan bahwa anak.